Memasuki pekan terakhir Ramadan, jumlah pemudik tujuan Pulau Raas Madura mulai melonjak tajam di Pelabuhan Feri Perintis Jangkar Situbondo.
Ratusan pemudik pun harus berdesakan berebut untuk bisa masuk ke dalam pelabuhan.
Sejumlah pemudik juga harus berlarian berburu tempat duduk di dalam kapal.
Penumpukan pemudik ini terjadi di Pelabuhan Jangkar Situbondo Rabu pagi.
Ratusan pemudik yang hendak pulang kampung ke Pulau Raas Madura harus berdesakan berebut masuk ke dalam dermaga Pelabuhan Jangkar Situbondo.
Aksi saling dorong pun tak terhindarkan saat petugas pelabuhan membuka pintu gerbang.
Sejumlah ibu-ibu dan anak-anak langsung berlarian menuju kapal agar bisa mendapat tempat duduk.
Sulitnya menertibkan pemudik untuk antri membuat petugas pelabuhan harus bertindak tegas menghentikan sejumlah pemudik laki-laki yang terus ngotot ingin masuk lebih dahulu.
Mau mudik ke mana ini, Bu? Ini Kraas, Pak. Kraas. Susah nggak?
Dapat tiket ya? Susah banget. Sempat kejepit-jepit ya?
Membludaknya pemudik tahun ini diakui pihak pelabuhan mencapai dua kali lipat dibanding hari biasa.
Hal ini dipicu oleh isu adanya dua kapal feri yang akan berangkat menuju Pulau Raas.
Padahal sesuai jadwal hanya ada satu kapal.
Akibatnya ratusan pemudik harus gigit jari karena tidak kebagian tempat.
Namun untuk mengakomodir kebutuhan pemudik, petugas pelabuhan berencana akan mengangkut para pemudik menggunakan kapal cepat ekspres.
Yang disiagakan oleh Dinas Perhubungan Provinsi Jawa Timur.
pemudik di pulau raas
Sementara di Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya, ribuan pemudik yang baru turun dari kapal diperiksa suhu tubuhnya oleh petugas kesehatan pelabuhan satu persatu.
Pemeriksaan ini untuk mengetahui suhu tubuh atau kondisi pemudik usai perjalanan jauh dari Papua dan Makassar.
Bila suhunya di atas 30 derajat Celcius, maka penumpang patut dicurigai membawa penyakit malaria.
Hal ini karena penumpang kapal Dobon Solo yang berasal dari Papua dan Makassar merupakan daerah endemik malaria.
Selanjutnya, jika ada penumpang yang kedapatan memiliki suhu tubuh panas tinggi.
Maka petugas akan membawanya ke klinik kesehatan pelabuhan untuk diperiksa lebih lanjut.
Bila terbukti menderita malaria, penumpang akan diberi tindakan medis.
Jika tidak, maka penumpang dipersilahkan melanjutkan perjalanan.